soalnya kebetulan aku mau jalan jalan sama temen temen aku
Tadi nonton ya? Iya dong, kan aku.
Fans tim basket kamu?
Ke mall? Oh, berarti nggak ada apa-apa ya? Soalnya
itu ada hantu perempuan ikutin aku
Jalan-jalan. Kakak! Kakak! Aku takut, Kak. Raffi, kamu apa-apaan sih? Itu ada hantu perempuan. Enggak, stop. Ikutin aku. Raffi, stop. Kakak udah capek dengerin kamu ngomong itu terus.
Nggak ada setan, oke?
Beneran, Kak. Aku lihat ini deket WC.
Beneran aku takut.
Masa sama adik sendiri lu kayak gitu banget sih?
Iya, anak kecil kan pasti sering punya teman khayalan.
Lucu deh kamu.
Yuk.
Hah, gue lupa bilang. Tadi barusan nyokap lo telepon.
Raffi balik sama lo.
Oh, berarti gak jadi jalan ya?
Kalau gitu aku pulang dulu ya.
Jadi Pak Haji sama
Udah keluar gitu mah?
Iya, baru tadi pagi pulang kampung.
Jadi sekarang kamu pergi sama pulang sekolah bareng adik kamu ya.
Sampai mama nemu supir baru.
Eh, Ma kok gitu sih?
Please lah, gak usah lah.
Mah, terus mama mau ke mana?
Mama mau ke Surabaya 3 hari.
Kalian berdua baik-baik ya di rumah.
Makanan sudah ada di kulkas.
Oh iya, sebentar lagi kamu ujian kan?
Kamu harus belajar yang baik, Nak.
Mama gak mau udah mahal-mahal biayain sekolah kamu.
Yaudah, ntar mama telat lagi.
Yaudah, hati-hati ma.
Baik-baik ya, jaga diri kamu ya.
Lagi belajar, kan mau UTS.
Oh, sorry ganggu ya.
By the way, sorry juga ya tadi siang kita jadi nggak sempet jalan.
Soalnya tadi ya aku juga harus nganterin adik aku.
Apa kamu takut, Kak?
Aku takut tadi di kamarku ada hantu.
Kak, aku hari ini tidur di sini ya. Please.
Adik kamu takut tidur sendirian ya?
Lucu banget sih.
Coba sini aku mau ngomong sama adik kamu.
Oh gitu ya.
Jadi hantu itu nggak ada ya, Kak?
Terus Kak, terus.
Tutup yang rapet dong.
Oh, boleh, boleh.
Buset, lu kayaknya seneng banget dah.
Gue tuh emang biasa sering casting-casting.
Jadi gue terkenal di kalangan agensi-agensi.
Wih, asik dong.
Berarti aku bakalan masuk TV dong.
Yang penting lu jangan lupa Senin UTS.
Nyantai aja, gampang.
Ntar gue syuting, gue belajar juga.
Bawa aja, yang penting lo kalau udah dapat honor lo harus traktir gue.
Ya, cakep.
Itu, Bu.
Tadi saya lihat hantu perempuan.
Anak-anak, sekarang kita lanjutin pelajarannya ya. Kayaknya bakalan padet deh. Syuting 3 hari, pulang malam terus. Ah, Mon, kamu mau nggak?
Nemenin aku. Ya siapa tahu kan kamu ditawarin jadi model. Gak mau ah, males. Lagian kan mau tes.
Belajar aja di rumah. Ya udah. Udah nih. Vi. Kakak itu kak, di dalam ada tuh perempuan ikutin aku. Vi, stop ya. Kakak udah
Bilang ya, setan itu paling seneng sama orang yang takut. Jadi kamu jangan cemen. Kak, beneran Kak.
Aku takut. Stop, ya kakak udah capek. Rio, kamu jangan galak gitu dong sama adik kamu. Dia kan masih kecil. Mon, dari kemarin.
Gini terus, Mon. Kan aku pusing. Udah ya, awas.
Kok kebuka kacanya? Kan kakak bilang pintunya rapetin, kacanya rapetin. Ntar kalau ada yang nyolong
Gimana? Pak, maafin aku. Aku nggak sengaja. Maaf ya. Apa sih? Kakak udah bilang kan? Yo, udahlah yo, kan dia nggak sengaja. Gimana?
Yer, enggak. Lu tuh nggak ngerti gimana rasanya punya adik kayak dia. Udah cengeng, pemalu, gugup. Gua gak suka.
Dia. Rio. Tapi jangan gitu juga kali, sama adik sendiri. Udah, gak apa-apa. Mungkin kakak kamu lagi banyak pikiran.
Mana iklan lo? Katanya tayang hari ini. Ini bentar, sabar. Nih dikit lagi nih. Nah, tuh, lihat tuh. Tuh iklan gue.